Sebaiknya Bu Naya jangan banyak bergerak dulu ya.
Karena dalam masa proses pemulihan.
Anak saya di luar sana, Dok.
Dia masih kecil.
Saya nggak bisa diam di sini aja dan mencari dia.
Loh, loh. Kamu kok nangis?
Bunda aku kecelakaan, Nek.
Dan aku ditangkap Satpol PP.
Aku pengen cari Bunda.
Aku sama temen aku ngumpulin barang bekas.
Cari Bunda di rumah sakit.
Kamu jangan nangis lagi ya.
Nanti kita ke rumah sakitnya sama nenek.
Makasih ya, Nek.
Biar aku sama teman aku aja yang cari Bunda.
Ini nanti buat pegangan kamu.
Buat cari Bunda.
nanti aku cari bunda
nanti aku cari bunda
nanti aku cari bunda
Aku nggak.
nanti aku cari bunda
Tin.
nggak usah nek
aku nggak mau repotin
Ini kan buat kamu cari Bunda.
Jadi kamu perlu pegangan.
Gak usah, Nek.
Aku makan ini aja udah repotin nenek.
Kamu masih pegang kartu nama nenek kan?
Nanti kalau ada apa-apa.
Kalau kamu butuh apa-apa.
Bunda akan cari kamu.
Rasa gak berguna.
Bahkan mau mencari anak saya aja saya nggak bisa.
Izinin saya untuk keluar dari sini.
Tapi kan sekarang kamu masih dalam masa pemulihan.
Terus Bening bagaimana?
Saya sudah menyuruh orang untuk menyebar.

Jadi kamu gak usah khawatir.
Tapi saya gak bisa diam di sini aja.
Saya harus cari dulu.
Tolong udah dong.
Saya hanya diam, saya nggak melakukan apa-apa.
Ya, tapi udah dong.
Jangan paksain diri kamu.
Alhamdulillah uangnya.
Cukup buat ongkos.
Ketemu bundanya. Bening! Bening! Bening! Kamu di mana?
Kamu dari mana aja sih?
Oh ya, tadi aku ketemu sama nenek yang baik banget.
Aku dibawa ke restoran, terus bawain kamu makanan.
Kamu beruntung banget ya.
Bisa ketemu sama nenek baik itu pasti enak.
Bukannya enak lagi, enak banget.
Oh iya, kamu pasti lapar.
Nih, ya makan di situ.
Bu Naya jangan banyak bergerak dulu ya.
Karena dalam masa proses pemulihan.
Dia masih kecil.
Saya nggak bisa diam di sini aja dan mencari dia.
Kalau dia diculik gimana?
Atau kalau ada orang yang berniat untuk menjahati dia gimana?
Kalau anak saya sampai kenapa-napa gimana, Dok?
Saya di sini.
Saya mohon sekali, dok.
Saya diizinin untuk pergi dari sini untuk cari anak saya, Dok.
Saya mohon sekali, Dok.
Baiklah kalau begitu.
Saya akan izinkan ibu untuk rawat jalan.
Tapi ingat, perbannya jangan dilepas ya.
Dan sekalian nanti saya akan bikinkan resep buat ibu.
Saya bisa minta tolong carikan sendal buat Ibu Naya?
Baik, Pak, nanti saya bawakan.
Sendal ini biar saya aja yang bereskan ya, Pak.
Oh iya, boleh. Makasih.
Pasti cepat sembuh.
Dan soal Bening, saya yakin Bening pasti selamat kok.
Karena Bening itu anak yang cerdas.
Mudah-mudahan dokter di rumah sakit ini.
Siap, Bu.
Apa di rumah sakit ini ada yang kecelakaan?
Sebentar ya, Dek, saya cek dulu.
Korban perempuan kecelakaan kemarin nggak ada identitasnya.
Kasian ya kalau keluarganya tahu korban itu meninggal.
Ini kan.
Ini kan sendal bunda aku.
Abang tahu nggak di mana bundaku? Dia pakai sendal ini.
Gak tau, Dek.